Hadirnya dua pasangan calon presiden dan wakil presiden tidak lepas dari drama politik yang ada di belakang panggung.
Ini belakang panggung ya.
Mulai dari isu politik mahar sampai perubahan cawapres di menit-menit akhir.
Setelah melewati drama politik panjang dan tak tertebak.
Akhirnya dua pasangan calon presiden dan wakil presiden dipastikan akan berlaga di Pilpres mendatang.
Namun banyak cerita mengenai drama politik dan tarik-menarik kepentingan.
Di balik pengukuhan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin dan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Di kubu petahana, drama muncul dari sosok Mahfud MD.
Mantan ketua MK ini bicara belak-belakan bahwa dirinya diminta mempersiapkan diri.
Menjadi cawapres Jokowi oleh pihak Istana Kepresidenan.
Bahkan di hari deklarasi pada Kamis 9 Agustus.
Mahfud diminta menunggu di sebuah restoran dekat tempat Presiden Jokowi.
Dan para pimpinan partai koalisi berembuk menentukan cawapresnya.
Sebelumnya nama Mahfud MD memang
setelah kutipan kepentingan di jokowi
Kode cawapres dengan huruf awalan M diungkapkan Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Yang diamini selanjutnya oleh Presiden Jokowi.
Mencuatnya nama Mahfud MD langsung membuat PBNU angkat suara.
Yang belakangan disebut sebagai upaya menjegal Mahfud.
Menjadi kader NU, apa ketua PMI, IPNU, pernah di IPNU, apa pernah di PMI, nggak pernah.
Walaupun background keluarganya NU, secara kultural NU, tapi beliau belum pernah.
Menjadi aktivis NU. Beda dengan ini sekjen nih.
Sehingga tidak mendukung Pak PBNU.
Dukung partai politik yang dukung itu.
Kalau NU kan mendoakan, NU kan bagian gitu.
Istighosah dan sebagainya.
Di kubu Prabowo, drama cukup panas juga terjadi.
Masuknya Demokrat ke dalam barisan koalisi oposisi.
Membuat sekutu lama Gerindra, yaitu PKS, gelisah.
PKS dari awal meminta komitmen Gerindra.
Untuk memilih cawapres dari PKS.
Apalagi forum Ijtima Ulama yang digelar jelang pendaftaran capres.
Merekomendasikan Prabowo untuk berpasangan dengan Ketua Majelis Syuro PKS.
Namun siapa sangka jelang penutupan pendaftaran capres.
Postur koalisi berubah.
Tensi tinggi terjadi antara Partai Demokrat dan Partai Gerindra.
Setelah Wakil Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Andi Arief.
Mencuit di akun Twitternya dan menyebut Prabowo sebagai Jenderal Kardus.
Ia juga menyebut Prabowo lebih menghargai uang dibanding perjuangan.
Tidak hanya itu, Andi juga menyebut Sandiaga Uno.
Membayar mahar sebesar 500 miliar rupiah ke PAN dan PKS.
Kami memberi saran pada Pak Prabowo agar dihitung matang-matang.
Untuk mencapai kemenangan.
Kami tidak pernah bertemu dengan partai mana pun.
Kecuali dengan PAN dan PKS.
Kita tidak pernah berselingkuh dengan siapa pun.
Karena kami yakin Pak Prabowo seorang jenderal yang punya hitungan yang bagus.
Dan inilah momentum dia untuk menang.
Pada hari ini kami mendengar justru sebaliknya.
Ada politik transaksional yang berada di dalam ketidaktahuan kami.
Yang sangat mengejutkan.
Padahal untuk menang bukan berdasarkan politik transaksional.
Tapi dilihat siapa calon yang harus menang.
Itu yang membuat.
Menyebutnya jadi Jenderal Kardus.
Jenderal Kardus itu jenderal yang nggak mau mikir artinya.
Uang adalah segalanya.
Tak ayal tudingan Andi langsung dibalas oleh pihak Gerindra.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyono.
Arief menyebut Susilo Bambang Yudhoyono merupakan jenderal baper dan tukang mengeluh.
Drama diakhiri dengan tampilnya duet pasangan Prabowo Subianto.
Dan Sandiaga Uno yang pada akhirnya didukung oleh koalisi PAN, PKS.
Dan terakhir Partai Demokrat.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Drama panggung belakang di balik komposisi capres dan cawapres.
Masih menarik untuk kita cermati.
Beragam cerita mulai dari putus nyambung.
Ini seperti sinetron ya, putus nyambung.
Dugaan aksi jegal menjegal.
Isu politik mahar.
Sampai kabar tragedi PHP.
PHP itu apa? Pemberi harapan palsu kalau bahasa anak-anak zaman now.
Momen-momen yang tidak sepenuhnya ini bisa diungkap para politisi akan.
Kami coba tangkap dari perspektif para jurnalis senior.
Yang dijamin akan memberikan perspektif mungkin lebih jernih kepada Anda malam hari ini.
Sudah ada bersama saya ada tiga orang jurnalis senior.
Kalau di politik praktis ada poros Kertanegara dan poros Medan Merdeka Utara.
Ini ada Poros Palmerah.
Nah, ada Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo.
Terima kasih Mas Arief sudah datang.
Kemudian ada Mas Wisnu Nugroho, pemimpin redaksi kompas com.
Terima kasih Mas Inu, dan ini dari mewakili Poros Tendean.
Kalau tadi poros Palmerah, ini poros Tendean.
Ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, tuan rumah nih, wakil pemimpin redaksi detik.com.
Terima kasih Mas Elvan sudah datang.
Saya mau tanya ke bapak-bapak, kita akan.
Kalau minggu lalu, minggu sebelum satu minggu Mas ya.
Beberapa hari sebelum pendaftaran capres kita sempat duduk di sini.
Membahas, membaca petanya.
Ada yang surprise nggak dari prediksi Anda kemudian tidak terjadi di komposisi ini, Mas Arief?
Pekan lalu rasanya kita masih bicara tentang bagaimana Jokowi.
Begitu cemas pada tidak adanya dukungan Islam terhadap dia.
Sehingga pilihan-pilihan wapresnya mencerminkan itu dan itu terbukti kan.
Dari Pak Mahfud yang juga dianggap merupakan representasi dari Islam.
Lalu kemudian pindah ke Pak Maruf Amin.
Saya kira poin penting dari pilihan Pak Jokowi terhadap Pak Maruf Amin adalah.
Dia membuktikan kepada publik bahwa kecemasan itu terbukti.
Saya dalam berbagai kesempatan, dalam tulisan di majalah Tempo mengingatkan berkali-kali bahwa itu sebetulnya adalah ilusi.
Kita udah temukan fakta-fakta, kita cari dari hasil riset semuanya nggak benar bahwa Pak Jokowi tidak disukai oleh the so-called Muslim voters tadi.
Dan data-datanya sudah lengkap sekali.
Tapi apa boleh buat realitas politiknya mengatakan seperti itu.
Berarti ketakutannya real itu ya, keresahannya real.
Keresahannya real, tapi apakah kecemasan itu bersumber dari sebuah fakta yang bisa dipertanggungjawabkan?
Tapi oke lah, akhirnya kan Pak Jokowi akhirnya mengejawantahkan kecemasan itu.
Oke. Itu Mas. Oke, tapi sebelum saya mau tanya ke Mas Inu dan Mas Elvan nanti bisa saling menanggapi.
Saya mau putarkan dulu sebuah pernyataan-pernyataan yang kami rangkum beberapa waktu belakangan jelang pendaftaran capres. Kita lihat yuk.
Memastikan bahwa koalisi ini telah sepakat.
Bulat untuk menentukan calon wakil presiden.
Dan pengumumannya kita serahkan sepenuhnya kepada Pak Jokowi.
Pembicaraannya bulat, termasuk juga terkait dengan kesepakatan terkait dengan Wapres.
Nah, tentu mengenai isinya dan itu diserahkan ke Pak Presiden.
Bagi Partai Demokrat, cawapres itu bukan harga mati.
Kalau kita berkoalisi, pasangan capres dan cawapres itulah yang paling tepat, yang paling baik.
Yang rakyat yakin 5 tahun ke depan bisa melakukan perubahan ke arah yang lebih baik.
Oke, itu panggung depannya Mas Ino dan Mas Arief dan Mas Elvan.
Bahwa partai-partai itu legowo memberikan boarding pass sepenuhnya kepada calon presiden untuk menentukan pilihannya.
Anda lihat itu terjadi atau beda nih panggung depan dan panggung belakang ini Mas?
Pasti beda lah.
Karena konsumsi ke publik itu.
Pasti sesuatu yang membuat mereka lebih disukai, lebih dianggap ideal, lebih mencerminkan apa cita-cita ideal.
Tapi pelaksanaan dan apa yang terjadi di panggung belakang kalau kita lihat tidak seideal itu.
Politik bagaimanapun pasti akan ada transaksi.
Akan ada lo dapat apa, kita dapat apa, kita memberi apa, kita dapat apa.
Bahwa di depan mengatakan kita akan legowo, kita nggak akan harga mati.
Tapi faktanya setelah itu diumumkan kan ada proses yang panjang sehingga kita menunggu.
Partai yang tadinya mengatakan tidak ada harga mati untuk calon wakil presiden.
Tapi kenapa menurut Anda berdua, bisa Anda bertiga, dramanya begitu alot sampai detik-detik terakhir?
Bahkan kita tidak bisa memprediksi siapa yang akan mendampingi Jokowi atau mendampingi Prabowo.
Sampai putusan itu akhirnya diumumkan.
Kira di tahap awal kan partai partai politik berusaha menjadikan jagoannya menjadi calon wakil presiden ya.
Golkar punya sendiri.
PKB punya sendiri.
P3 punya sendiri.
Dan semua kelihatan waktu di awal-awal itu begitu pede bahwa mereka lah yang akan dipilih atau paling cocok dengan Jokowi.
Tapi kita dari sisi media melihat bahwa rasanya kalau Pak Jokowi ambil dari partai politik.
Maka partai politik lain akan berpotensi untuk keluar.
Jadi dicarilah satu formulasi yang bisa membuat everybody happy.
Dan dengan elektabilitas yang diprediksikan akan banyak menolong begitu.
Lalu muncullah dua nama.
Yaitu Pak Mahfud dan Pak Maruf.
Kan kira-kira gitu konstelasinya.
Cuma persoalannya adalah saya tetap ragu apakah konstelasi yang terakhir pasangan Pak Jokowi dengan Pak Maruf bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan besar bangsa soal.
Soal ekonomi dan segala macam.
Dan yang paling penting juga adalah soal politik identitas akhirnya.
Karena selama ini Pak Jokowi memotretkan dirinya sebagai orang yang sangat yang terdepan dalam memerangi politik identitas.
Dan menjadi korban politik identitas selama.
Korban politik identitas karena dia terus menerus difitnah dan sebagainya.
Tapi sekarang ada opportunity untuk melakukan hal yang sama.
Saya lihat misalnya salah satu tweetnya dari PSI, salah satu partai pendukung Jokowi, yang mulai membanding-bandingkan pendidikan dari keempat kandidat.
Yang ini dari
Ada yang sekolah pesantren, ada yang sekolah Katolik.
Ya tentu saja itu data-data yang ya formal.
Kasih tahu bahwa pendidikannya seperti
Tapi kita di balik itu kan kita bisa.

Yaitu soal identitas lagi.
Nah, again sekali lagi Mas Budi, saya melihat akhirnya godaan untuk memainkan isu yang sama itu muncul.
Di sisi yang berbeda, yaitu dari sisinya Pak Jokowi.
Mas Elvan, Anda lihat itu godaan untuk menang secara elektoral atau godaan tekanan sebenarnya?
Karena kebutuhan tekanan partai politik, kebutuhan politiknya kemudian membuat Pak Jokowi sekarang gini.
Pak Jokowi legowo atau terpaksa menurut
Anda dengan putusan itu?
Kita belum bicara Pak Prabowo ya.
Nah ini kalau yang saya lihat ya dari mengikuti pemberitaan dalam sepekan ini kan sangat dinamis.
Yang saya lihat adalah sepertinya posisi penentuan cawapres di Jokowi itu sangat complicated.
Gitu sama complicatednya dengan yang kubu seberang.
Cuman yang Jokowi sayang sekali dia tidak bisa mengambil keputusan sendiri.
Gitu jatuhnya kalau kita mengikuti PHM ya, pemberi harapan Mahfud nih.
Karena bukti yang dikasih Mahfud.
Dan ini ceritanya parah, benar-benar parah Coba coba.
Apa yang Detik tahu dari minute by minute?
Jadi bahkan seorang Mahfud itu dalam ceritanya gitu, semalam cerita di TV, hari ini lagi bicara lagi.
Dari tanggal 1 Mahfud itu sudah ditemuin.
Dua menteri Jokowi dikasih tahu.
Pasti Pak Mahfud gitu.
Dan itu diupdate lagi sehari sebelumnya.
Pak Mahfud gitu loh, udah diminta CV pagi hari sebelum pengumuman sore.
Sampai detail Pak, nanti Bapak dari Gedung Juang naik motor bareng Pak Jokowi ke sini.
Sampai seolah-olah sudah selesai.
Ternyata begitu sampai waktunya gitu, Pak Mahfud sudah mendekat ke lokasi, dibatalkan.
Dan konon pengambilan keputusan pembatalan itu tidak sampai 45 menit.
Jadi pertemuan.
Betul, memang di pelataran itu adalah tikungan terakhir.
Ibarat Valentino Rossi menyalip Dani Pedrosa di tikungan terakhir gitu.
Jadi selalu membawa Petrus Rossi.
Saya juga suka.
Iya, karena saya sebenarnya idolanya Max Biaggi tapi sudah pensiun.
Jadi memang Pelataran Menteng adalah tikungan terakhir.
Cuman memang uniknya adalah.
Dua nama yang kita tahu ya.
Mahfud MD itu sudah diminta untuk standby.
Dan ternyata Profesor Ma'ruf Amin itu juga diminta standby menjadi calon wakil presiden alternatif.
Gitu, alternatif tapi nunggunya di Teuku Umar gitu loh.
Lah Mahfud yang priority. Umar ya?
Sementara Prof Mahfud nunggunya di Menteng juga gitu.
Akhirnya yang dipanggil ternyata yang alternatif.
Dan konon di situ penolakannya kencang sekali dari tiga partai gitu kan.
Jadi ini memenuhi hasrat partai sebenarnya?
Dan akhirnya terjawab oleh Jokowi sendiri.
Yang cerita Pak Mahfud ya.
Dia cerita bahwa saya Pak Jokowi menyampaikan kondisi serba sulit.
Serba sulit ya.
Karena ada penolakan dari partai-partai.
Dan saya bukan sebagai ketua umum partai.
Jadi bagaimanapun koalisi harus diteken oleh ketua umum partai.
Saya mau lihat ada dua hal yang saya kira mesti kita bahas.
Mas Arief, dua halnya itu lebih enak kalau kita lanjutkan supaya lebih panjang di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali dengan dua hal Arief Zulkifli usai jeda berikut ini.
Tadi saya potong Mas Arief, ada dua hal. Dua halnya itu apa? Ini kita bicara bagaimana latar belakang Jokowi memutuskan Saya mau ngomentarin teman ya.
Selalu mengatakan bahwa ada tekanan partai yang membuat dia gak bisa.
Pak Jokowi agak lama ya. Pak Jokowi itu decisive kalau ngambil keputusan. Jadi kalau dia mau ambil keputusan, dia ambil keputusan aja.
Dia berani ambil keputusan itu.
Memang harus ada narasi yang dibangun bahwa dia merangkul partai-partai yang berada dalam kelompoknya.
Dan itu sangat masuk akal gitu.
Tapi saya kok secara pribadi meyakini bahwa keputusan mengambil Mahfud adalah keputusan yang sangat rasional.
Dari Pak Jokowi.
Maruf atau Mahfud?
Bukan under pressure.
seperti yang diasumsikan orang gitu
Saja ada under pressure, ada tekanan.
Saya percaya bahwa ketika keputusan itu diambil, dan ini adalah keputusan dia sebagai calon presiden.
Dia akan ambil saja begitu.
Dia akan ambil.
Sekali lagi tentu saja dia harus mengatakan bahwa ini pembicaraan dengan partai.
Partai punya kepentingan dan saya harus berdiskusi.
Itu wajar sekali.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah ada ketakutan lagi bahwa kalau yang diambil bukan Ma'ruf Amin tapi Mahfud.
Maka ada partai-partai yang keluar dari situ.
Kita ingat bahwa pada Kamis malam, bahkan beberapa jam setelah kesepakatan.
Apa namanya, partai partai pendukung itu diteken.
Ada pertemuan sekjen-sekjen partai.
Ya, kita juga kita tulis di
Sekjen partai koalisi atau?
Partai koalisi dengan partai sebelah.
Untuk mencoba kemungkinan terbentuknya poros ketiga.
Jadi di situ sudah ada pembicaraan tentang Anies Imin.
Muhaimin Iskandar atau Gatot Muhaimin Iskandar.
Ini bicara patah hati politik atau bicara kemungkinan.
Saya nggak mau sebut transaksi, tapi ada posibilitas keuntungan politik nggak bagi partai-partai?
Mereka mencari kemungkinan kalau ada poros ketiga yang mendatangkan elektabilitas lebih.
Di mana ketua umum ketua umum itu bisa terakomodasi dalam konfigurasi.
Nah, ini agak mencemaskan buat kubu Jokowi.
Karena kalau tiga pasang maka pada putaran kedua.
Karena diduga akan dua putaran.
Pada putaran kedua mereka akan head to head.
Dan yang satu yang dikalahkan akan bergabung dengan lawannya Jokowi.
Jadi ada konsolidasi elektoral di situ.
Dan ini sangat berbahaya.
Jadi Anda yakin Ma'ruf Amin bukan nama yang ada di tikungan akhir?
Dia nama yang dipertimbangkan.
Saya kira dalam 10 nama yang beredar itu nama dia sudah muncul.
Saya katakan tadi, kandidat dari partai rasanya bisa pelan pelan dikeluarkan.
Karena kalau dipilih partai A, maka partai B akan tidak setuju.
Jadi muncullah dua nama itu.
Tapi bahwa pilihan antara Ma'ruf dan Mahfud menurut saya itu adalah pilihan yang sangat rasional.
Nah, problemnya sekarang adalah apakah tim kemenangan Pak Jokowi.
Bisa memonetizing, membuat komposisi yang serba problematik ini menambah suara buat mereka.
Ini problem sendiri.
Kita bisa harus bahasa.
saya mau tanya mas indro
Anda lihat lebih menguntungkan dengan memilih Ma'ruf sebenarnya Jokowi?
Atau apa yang kemudian terjadi dengan Mahfud?
Apakah itu juga merupakan desain Jokowi dengan membuat drama Mahfud diminta untuk datang?
Meskipun tadi kata Mas Arief, putusan Ma'ruf itu sudah sangat rasional.
Rasional dan menguntungkan karena kecemasannya agak berkurang.
Karena kan tadinya Mas Arief tadi bilang bahwa.
Pilihan itu dilakukan karena landasan ada ketakutan tertentu bahwa politik kita ini dimainkan dari sisi yang kanan.
Diambil itu secara kecemasan akan berkurang, pasti menguntungkan.
Ya harapannya karena yang dikhawatirkan itu adalah pemilih yang besar.
Dan kita nggak bisa menutup mata bahwa kelompok Islam yang kuat di Indonesia itu memang penentu untuk kemenangan.
Kalau itu tidak diakomodir atau tidak punya ruang yang besar bahwa dia terwakil di calonnya Pak Jokowi.
Itu bisa jadi sesuatu yang.

Tapi kenapa Jokowi membiarkan drama Mahfud ini terjadi?
Semestinya kan keputusan ketika sudah ada keputusan yang decisif.
Mas Arief mengatakan bahwa Jokowi orangnya decisif sekali.
Tidak terima tekanan partai.
Ya, saya merasa sih memang.
Saya sendiri mengamati dari beberapa berita di kompas.com.
Memang putusan kepada Pak Mahfud itu memang belum sepenuhnya akan diambil.
Begitu juga dengan Pak Maruf.
siang atau bahkan
Siang atau bahkan sore ya.
Menjelang sore itu masih belum cukup clear tuh.
Betul bahwa ada pertemuan di Tekumar.
Bahwa ada pertemuan di Plataran ya.
Ada di tempat yang lain.
Di tempat deklarasi itu ada.
Itu menunjukkan bahwa memang belum firm.
Apa yang dicemaskan yang tadi Mas Azul mengatakan bahwa politik kita ini sepertinya ada bayangan ketakutan antara politik identitas.
Itu memang realita yang ada di kecemasan itu.
Tapi apakah itu ada realitanya?
Itu kalau kata Mas Arzul tadi ilusi saja gitu.
Ini Jokowi memutuskan dengan rasionalitas pribadi atau di bawah tekanan lagi-lagi?
Ada pertanyaan yang cukup menggelitik saya adalah ketika Jokowi sudah tahu di kubu sana Prabowo dan Sandiaga itu sudah hampir final.
Loh, bukannya Jokowi lebih dulu yang kemudian mengumumkan?
Cuman kan di sana sudah semalam sebelumnya sudah muncul nama itu.
Bahkan kemudian muncul mahar segala macam kan sudah mengerucut tuh susah.
Jokowi bahkan mengambil, ketika Prabowo mengambil dari kalangan nasionalis, Jokowi tetap mengambil dari kanan.
Itu pertanyaan besarnya kenapa di situ gitu.
Sedangkan ada hal menarik sebelum Prabowo mengambil keputusan bersama dengan Sandiaga.
Prabowo kepada timnya mengatakan bahwa saya bisa saja mengambil dari ulama.
Tapi karena di sana sudah ada Kiai Ma'ruf gitu, Prabowo.
Setelah Jokowi umumkan ya, maka saya tidak akan mengambil dari ulama.
Karena nanti kalau saya ambil dari ulama maka bisa saja terjadi perpecahan dan lain-lain.
Prabowo mengambil pertimbangan itu dan dia mengambil ruang ini.
Nah, situasi politik hari ini.
Menjadi seperti berubah nih.
Tadinya yang Prabowo Ijtima Ulama ya direkomendasikan bersama Sandiaga atau bersama Ustadz Abdul Somad atau Salim Segaf.
Kemudian Jokowi yang berada di sana.
Akhirnya sekarang seperti berbalik.
Dan kampanyenya menjadi seolah-olah berbalik.
Sekarang muncul pertanyaan siapa yang sebenarnya.
Misalnya Yusril ya.
Pergerakan Yusril ini unik gitu.
Yusril menyatakan sekarang siapa yang mengkhianati Ijtima Ulama?
Itu seolah-olah mau diputar begini.
Bahwa sekarang Jokowi adalah.
Dan Prabowo tidak bersama.
Bahkan pernyataan Kiai Ma'ruf sendiri dalam keterangannya di P3 mengatakan ya.
Jokowi lebih pro ulama karena memilih saya jadi wakil presiden. Ini.
Ini narasi yang dibangun Mas Arief gitu kan.
Lepas dari soal itu ya.
Saya lihat sekarang tantangannya adalah.
Apakah Jokowi bisa menambah suaranya dengan mengambil Ma'ruf Amin.
Ini juga satu persoalan.
Seolah-olah dengan mengambil Maruf Amin.
Maka seluruh suara NU, bahkan umat Islam.
Itu bisa ditarik untuk sepenuhnya mendukung Pak Jokowi.
Ingat bahwa NU itu 91 juta.
Tapi berapa yang didapat PKB sementara ini?
Pak Mahfud kemarin mengatakan dengan sangat meyakinkan bahwa.
Jadi apa yang disebut dengan NU itu juga scattered ya, terpisah.
Apalagi kalau kita bicara Islam.
Jadi NU struktural tidak menggambarkan sebenarnya NU yang secara masif gitu ya.
Puluhan juta.
Di bawah.
Apalagi kita bicara umat Islam secara keseluruhan.
Ini NU juga masuk nih menyodok menjadi salah satu variable yang dianggap katanya juga ikut mempengaruhi Jokowi.
Ini yang kemudian diakui oleh Profesor Mahfud dalam pengakuannya kemarin di salah satu stasiun televisi swasta.
Boleh ditampilkan beberapa kutipan pernyataan dari Prof. Mahfud MD.
Tentang, oke, ini dia.
Nah, kita baca di belakang kita nih, Mas Elvan dan juga kawan-kawan.
Terus saya tanya gimana itu main ancam-ancam.
Nggak itu nyuruh Kiai Ma'ruf.
enggak itu nyuruh kiai ma'ruf
Biar clear Rabu jam 11 atau jam berapa Kiai Ma'ruf dipanggil oleh Presiden, Said Aqil Siroj dipanggil oleh Presiden, Muhaimin dipanggil.
Kemudian nah ketemu tiga orang ini di PBNU berkesimpulan berarti bertiga ini bukan calonnya.
Karena waktu dipanggil tidak disebut calon.
Lalu mereka sepertinya marah-marah dan membahas.
kemudian kiai ma'ruf kalau gitu kita nyatakan kita tidak bertawas
Mengatakan kita tidak bertanggung jawab secara moral atas pemerintah ini kalau bukan kader NU yang diambil.
Robikin bilang begitu ke pers.
Datang ke Robikin.
Didikte kalimatnya oleh Mas.
Ini menarik ini variabel Nahdlatul Ulama di tikungan-tikungan terakhir.
Mas Indo, Mas Arief mungkin.
Ya, saya lihat bahwa NU secara politik ingin mengambil peran politiknya itu saya kira sesuatu yang sangat wajar ya.
Ini sebuah ormas yang besar sekali.
Dan dalam sejarahnya selalu memang.
Dari pemilu ke pemilu.
Dalam berbagai keputusan-keputusan politik NU memainkan peran itu begitu.
Tapi sekali lagi kita lihat bahwa apa yang disebut NU itu bukanlah sesuatu yang solid, pejal, padat begitu.
Di dalamnya juga ada rongga-rongga.
Dan kita lihat dari drama yang disampilkan di televisi kemarin.
Itu ada kelompoknya Mahfud MD yang didukung oleh sebagian dari kelompok-kelompok Gus Durian.
Tapi di sebelah sana ada Pak Said Akil dan Pak Maruf Amin yang didukung oleh Pak Muhaimin dan teman-teman.
Itu saja sudah menggambarkan pemilahan yang sangat signifikan dalam memilih ini.
Jadi sekali lagi Mas Budi, saya lihat pada akhirnya adalah apakah pilihan pada Ma'ruf Amin ini punya efek elektoral tidak buat Jokowi.
Dan harus dicatat bahwa kelompok-kelompok kebinekaan, katakanlah seperti itu, yang selama ini mendukung Jokowi.
Karena komitmennya dalam kasus kebinekaan versus konservatisme dan sebagainya.
Termasuk Ahokers juga.
Sekarang berbalik.
Berbalik mulai berpikir untuk mungkin ada yang berpikir pindah, ada yang berpikir golput, ada yang bikin tetap bertahan dengan segala sakit hati dan.
Suara elektoral belum tentu bisa didapat dari NU dan juga dari bahkan pendukung Jokowi bisa swing.
Sekarang ini mungkin salah satu orang yang menunggu-nunggu betul hasil polls terbaru dari pilihan itu.
Tapi kebisingan politik selama ini Anda lihat akan berkurang nggak Mas Inu?
Akan berkurang menurut saya.
Karena kita lihat pengalaman di Pilkada DKI sebelumnya juga di pemilu.
2014, di mana titik-titik yang tadinya berlawanan dalam tanda petik dengan Jokowi sekarang ada di sisi yang bersamaan.
Tapi kembali ke Mas Azul tadi bahwa apakah ini akan membawa efek elektoral yang lebih?
ini sebuah pertanyaan yang harus ditunggu
Karena persoalan yang kita hadapi sekarang sebenarnya kalau kita mau jujur ada dua.
Itu gimana ekonomi kita bisa menjadi lebih baik, dan kedua gimana anak-anak muda yang sekarang lagi tumbuh banyak ini dirangkul.
Nah, ini di Konfigurasi Jokowi.

Kan Jokowi mungkin saja bisa merepresentasikan.

yang penting wakilnya bukan mengambil kemiskinan
Kan Pak Jokowi itu ada confidence ya.
Bahkan mungkin saya bisa katakan overconfidence bahwa siapa pun wakilnya orang lihat saya lah.
Ini berbeda dengan Pak SBY 10 tahun lalu.
Kondisi ekonomi berbeda, elektabilitas yang dikumpulkan juga berbeda.
Tapi kalau drama Mahfud ini punya dampak nggak sebenarnya?
Dengan.
Dengan apa persoalan politik ke depan dalam beberapa waktu ke depan.
Karena ini Mahfud cukup membuat gonjang ganjing yang menyasar banyak sekali aktor-aktor politik di kubu Pak Jokowi.
Sebelum kita nanti membahas Prabowo.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Ya, kalau tadi drama di kubu Jokowi, di kubu Prabowo ada yang menarik atau cukup surprise?
Atau sangat predictable, Bapak-bapak?
Ya, kalau saya melihat sih ini jalan tengah yang diambil ya.
Untuk tidak menciderai dua partai yang sejak awal memang sudah bersama sama dengan Pak Prabowo.
Karena misalnya kita ambil atau Pak Prabowo memilih calon dari PKS, pasti PAN juga tidak happy.
Begitu juga sebaliknya, kalau yang diambil dari PAN, PKS tidak happy.
Nah, ada faktor ketiga sebenarnya, yaitu dari Demokrat.
Tapi Demokrat kan baru datang belakangan.
Dan datang belakangan dan sudah punya sosok yang didorong dorong dengan hasil survei yang.
Seolah olah memaksa dalam tanda petik ya untuk ini diambil nih surveinya paling tinggi.
Nah, dalam kesulitan itu saya melihat kok mereka atau dalam partai itu sendiri akan memilih.
Siapa yang bisa menyatukan atau mengkonsolidasi partai ini.
Tetapi tidak membuat calonnya itu juga tidak diterima.
Dan itu sosok Sandi bisa.
Itu salah satu yang diambil.
Nah, ini kan selama ini call-nya tinggi sekali nih antara PAN dan PKS harus apa?
Zulkifli Hasan dan harus apa namanya sesuai ijtima ulama katanya itu.
Sampai detik-detik terakhir.
Tapi kenapa Sandi jadi pilihan akomodatif, Mas Arsul?
Gini, bahwa masing-masing kandidat dari partai politik pendukung Prabowo.
Memajukan calonnya, saya kira itu cywar yang sangat wajar gitu kan.
Cuman harus diakui bahwa elektabilitas Prabowo ini memang masih jauh.
Kalau kita ukur dari apa yang sudah dicapai Jokowi.
Wajar juga karena Jokowi adalah incumbent.
Dan yang kedua adalah ini adalah rematch.
Jadi pertarungan ulang yang sudah ada contohnya dulu, yaitu Prabowo kalah gitu.
Nah, kesadaran bahwa Prabowo ini akan menghadapi sebuah pertarungan yang berat.
Itu dimiliki oleh partai-partai pendukung PKS, Demokrat dan juga PAN.
Jadi mereka sadar.
Cuman saya dapat informasi yang sangat kuat bahwa mereka nggak ada yang berani.
Ngomong kepada calon presidennya ini.
Eh Pak, Bapak ini akan tough sekali pertarungan.
Nggak ada yang berani begitu.
Sehingga mereka kasak kusuk di belakang. Gitu.
Apa faktor yang membuat mereka tidak berani menurut Anda?
Ya saya nggak tahu.
Mungkin ada soal personality Prabowo dan sebagainya.
Kusuknya itu ingin mengajukan siapa?
maksudnya ini kan masalah cowok pres berarti kan
Atau meminta Prabowo tidak maju gitu maksudnya?
Yang saya dengar maunya seperti itu.
Dicarilah alternatif lain.
Siapa alternatif lain?
Tersebutlah nama dua nama kan waktu itu yang dimunculkan, yaitu Gatot dan kedua Anies.
Nah, Anies yang nomor satu.
Anies praktis sebetulnya diterima oleh semua partai pendukung.
Cuman Anies punya komitmen dengan Pak Prabowo.
Di awal dia diajak masuk ke dalam koalisi ketika dia mau.
Maju dalam pilkada.
Dan Anies mengatakan bahwa saya mau kutip pernyataan Anies kepada kami dalam sebuah wawancara.
Yang mengatakan bahwa saya mengatakan pada Pak Prabowo bahwa dalam bahasa ini saya tidak akan mengintersep kepemimpinan Bapak atau kandidasi Bapak.
Jadi memotong istilahnya, memotong.
Itu jawaban panggung depan atau panggung belakang tuh, Mas?
saya percaya itu panggung depan panggung belakang
Karena itu dijalankan oleh Anies.
Jadi Anies konsisten sampai ke belakang mengatakan bahwa dia tidak mau intercept.
Intercept artinya apa?
Artinya kalau Prabowo maju dia nggak akan maju.
Tapi kalau ada penugasan dari Prabowo, dia akan maju.
Nah, inilah yang membuat kemungkinan memunculkan kandidat selain Prabowo menjadi tumpul di sini.
Tapi ini mengenai Partai Demokrat ini jadi variabel yang pertama dianggap wah jadi mewah, ini mungkin akan memperkuat Prabowo.
Tapi ujung ujungnya kok Demokrat jadi lunglai begini mas di akhir akhir.
Kita sampai malam betul di sini melihat bagaimana prosesnya.
Jadi kalau apa?
Ada dua drama yang terbesar di kubu Prabowo.
Pertama adalah ada panggung depan, ada panggung belakang.
Tapi finalnya ketika Prabowo mendaftarkan ke KPU, tahu nggak di sebelahnya ada siapa?
Di sebelah kanannya ada Agus Harimurti Yudhoyono, sebelah kirinya Sandiaga Uno.
Jadi sudah sangat jelas bahwa terjadi kegalauan di sana bahwa SBY yang jelas sampai last minute, kenapa sampai sekarang SBY belum keluar nih sebagai pendukung Prabowo.
Karena mungkin AHY memang harus AHY.
Dan kan surat yang dari SBY malam-malam clear bahwa kenapa AHY ditolak.
Kenapa harus?
Segala macam ketika Andi Arief melempar tentang mahar.
Satu hal tentang Prabowo di antara Sandi dan AHY.
Itu clear sekali menunjukkan kegalauan.
Itu drama pertamanya.
Itu kalau tadi Anda katakan SBY harus AHY, kalau saya harus break dulu, kita akan.
Tetap bersama kami.
Drama satu, drama duanya apa, Mas?
Drama kedua adalah baju biru Sandiaga Uno.
Jadi kan terjadi penolakan ketika Sandi didorong menjadi cawapres Prabowo, muncul penolakan dari PAN, gitu kan, dari PKS dan dari Partai Demokrat.
Paling tidak dari PKS dan dari PAN ada deal.
Yang seperti tadi sampaikan, politik selalu ada deal ya, Mas. Ini.
Jadi dealnya adalah kurang lebih yang dibaca banyak orang dan kadang jadi lelucon nih.
Prabowo kan menyampaikan bahwa Sandiaga.
Cawapres saya dan beliau mundur dari Partai Gerindra.
Pada saat bersamaan sudah.
Jadi konon katanya Sandiaga itu.
Pernah ditawari menjadi anggota PAN.
Mau dibirukan. Sandi menolak.
Minimal pakai baju biru.
Yang kedua adalah PKS.
Dapat apa wakil gubernur DKI?
Tadi Hidayat Nur Wahid sudah menyampaikan.
Itu haknya PKS.
Jadi akhir jatuhnya sudah kebaca kan seperti.
Dulu juga sudah deklarasi.
Sandi Mardani Alisera.
Tapi kan tidak jadi juga.
Mas Arief gimana kalau melihat drama di kubu ini?
Terutama faktor Demokrat ini yang jadi nggak tahu ya.
Tadinya dianggap sangat kuat.
Kemudian menjadi lunglai di akhir-akhir.
Saya kira dari sisi Prabowo ya.
Pilihan pada Sandi itu bukan.
Gitu ya, ujuk-ujuk begitu. Karena dari sejumlah
Pertemuan itu Prabowo.
Sebetulnya sudah menyusun tiga kemungkinan.
Satu adalah Anies.
Lalu kemudian Sandi, baru kemudian kandidat yang lain.
Jadi dan di awal.
Sebenarnya Sandi sudah mengatakan.
Bahwa dia tidak mau jika Prabowo.
Dan Anies tidak mau menjadi wakil.
Karena kurang strategis barangkali.
Dia mau sekalian saja gitu lah.
Jadi pilihan pada Anies itu juga.
Pilihan yang predictable menurut saya.
Sorry, kepada Sandi itu predictable gitu ya. Oh, predictable.
Tapi apa yang membuat nama Agus
Jadi hilang di akhir-akhir.
Saya kira kan begini.
Ini kan ada situasi.
Di mana satu partai itu bisa.
Diambil atau bisa ikut dalam satu koalisi.
Tapi tidak bisa dia menjadi jomblo.
Kalau dia tidak memihak.
Maka di pemilu ke depan dia nggak bisa lagi ikut gitu kan.
Nah, jadi saya kira ini ada psikologi, perang psikologi.
Terhadap Cikeas, terhadap Partai Demokrat. Gitu.
Apalagi ada cerita dari Andi Arief dan sebagainya.
Ada unsur jual mahal.
Karena sebetulnya sudah.
Dari sisi suara sudah cukup.
Gitu. Lo mau ikut atau tidak?
Pak SBY kan semua menganggap.
Mas Elvan terutama bilang.
Pak SBY itu pasti orang yang punya strategi.
Anda lihat ini termanifestasi nggak dari
Kalau semua jalan dengan mulus.
Misalnya AHY ditetapkan sebagai calon.
Wakil presidennya Pak Prabowo.
Itu strategi dan rencana matang itu akan mewujud.
Kita lihat pada tanggal 10 itu penetapannya adalah ulang tahunnya.
Dan itu bisa jadi kado paling indah untuk mendapatkan bahwa.
Ini tersiapkan dengan baik.
Tapi kita lihat bahwa panggung itu dramanya tidak hanya di depan ternyata.
Justru yang paling dramatis untuk Demokrat itu di belakang.
Dan nggak muncul.
Kita nggak tahu apa yang terjadi.
Ada yang mengomong politisi atau dari Partai Demokrat mengatakan.
Ada kardus lah.
Ada penelikungan lah.
Tapi kenapa kemudian dimunculkan istilah kardus, mahar?
Ini kan ungkapan yang sangat kenceng sekali.
Terutama untuk orang yang pada akhirnya dia dukung juga gitu.
Ungkapan kekecewaan kalau saya melihat.
Karena Demokrat sebetulnya sangat berharap bahwa.
AHY yang diangkat menjadi wakil presiden.
Tapi calon wakil presiden.
Tapi kan ternyata pergerakannya adalah.
Gerindra dan Pak Prabowo melihat kemungkinan kemungkinan lain.
Dan pada saat itu sebetulnya posisi Demokrat menjadi melemah.
Pilihannya nggak banyak.
Baik, yang terakhir sebelum kita tutup.
Apa yang menjadi gambaran Anda dalam 8 bulan ke depan ini?
Dengan konfigurasi politik ini.
Saya melihat akan ada.
Dalam tanda petik kekacauan narasi dari masing-masing pihak.
Karena yang tadinya terbangun secara rapi di awal itu diidentikan dengan A.
Sekarang menjadi lawannya A.
Yang tadinya diidentikan dengan B jadi lawannya B.
Pasti akan ada kekacauan.
Tidak Di narasinya di para pendukung. Termasuk para pendukungnya ya?
Tim kampanye yang jubirnya banyak banget di masing-masing.
Dan masyarakatnya sendiri.
Itu kekacauan narasi Mas Elvan, Anda lihatnya seperti apa?
Jadi drama ketika.
Drama menuju pemilihan kemarin calon presiden dan calon wapres adalah.
Semua partai ingin tampil, pengen muncul.
Kenapa? Karena ini serentak.
Siapa tidak ikut tidak dapat keuntungan politik.
Karena itu Sandi terpaksa pakai baju biru mungkin ya.
Karena biar wah ini seperti kampanye buat PAN, buat gitu.
Efeknya dari saya lah gitu ya.
Setelah ini selesai pendaftaran.
Berikutnya peta politik tentu akan lebih rame.
Tapi kali ini bukan tentang pergerakan capres-capresnya.
Karena mungkin tidak akan terbelah seperti.
Ramenya adalah karena terlalu banyak jurubicara.
Jurubicaranya ratusan dan pasti akan saya.
tiga puluh detik dari anda mas arief terakhir
Ya, saya mencemaskan keadaan di mana pilihan Pak Jokowi pada Pak Ma'ruf.
Itu tidak mengejawantah di dalam elektoral.
Jadi tidak ada penambahan suara yang signifikan.
Yang dibayangkan sebelumnya datang dari pemilih Islam tadi.
Nah, apa yang kemudian terjadi kalau hasil survei dan sebagainya mengatakan.
Maka akan ada upaya.
Yang saya bayangkan adalah untuk memboosting lagi isu-isu.
Politik identitas untuk diangkat lagi ke permukaan.
Anda lihat itu akan jadi strategi untuk memenangkan juga?
Saya kira itu akan menjadi strategi setelah dia mengambil Pak Maruf.
Jadi identitas keislaman itu dipersepsikan sudah ada di tangan.
Di sebelah sana nggak ada.
Maka dia akan pakai lagi itu.
Itu sangat berbahaya.
Dan itu kemungkinan akan terwujud kalau memang situasi politiknya memungkinkan ke situ ya.
Itu akan bisa tools yang bisa suatu waktu bisa dipakai ke Pak Jokowi oleh Pak Jokowi.

Pemilu Terpercaya pada
Malam hari ini pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres bersama layar pemilu terpercaya di CNN.
Indonesia. Saya Budi Adiputro, selamat malam.
terutama masalah saran dan politik identitas